Gaséh di ulôn sayang lam ubé, leukang geutanyoe dua hai laosa. Lam beuraho raya lam kau, sabang ka patah, tiang ka meuku. Hai meunyoe na gaséh di ulôn sayang lam ubé, leukang geutanyoe dua hai laosa. Ilôn lam mama, alon ka padi, itu mabura, burai baju teh, salah bukan sah, alon salamu, apa lagi? Hai beuraho raya kau, cabang ka patah, tiang ka meuku, alai meunyoe na gaséh di ulôn sayang lam ubé, leukang.
Hadirin yang kami hormati,
Selamat datang di perayaan hari ulang tahun ke-45.
Partai Persatuan Pembangunan.
Dengan tema Membangun Keluarga, Membangun Bangsa.
Baru saja telah kita saksikan bersama.
Penampilan Tari Rampai Aceh oleh Sanggar Tari Tarina Dancer.
Baik Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kami mohon kesediaannya untuk duduk.
Karena sesaat lagi Presiden Republik Indonesia.
Akan tiba di tempat acara.
Hadirin dimohon berdiri.
Presiden Republik Indonesia.
Tiba di tempat acara.
Menyanyikan bersama lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Yang akan dipandu The Dance Company.
Indonesia tanah airku.
Tanah tumpah darahku.
Jadi pandu ibuku.
Bangsa dan tanah airku.
Marilah kita berseru.
Bangsaku, rakyatku.
Untuk Indonesia Raya.
Yang ku cinta.
Merdeka!

Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya.
Keluarga itu sangat penting sekali dalam memberikan dukungan dengan kita.
Sebab kan kalau partai ini kan kerjanya kan tidak menentu.
Kadang-kadang kita malam yang harusnya untuk istirahat, hari Minggu istirahat, kita ada rapat.
Ya, ya kan gitu, mengadakan kegiatan ini dan harus kita ya full time lah diberikan.
Ibu saya itu selalu mengikuti saya.
Jadi saya pindah ke mana-mana, misalnya ibu saya di Sunu yang almarhumah ya, mau melahirkan ibu saya datang.
Ibu-ibu datang untuk membantu menggantikan pengungsi.
Jadi ibu itu ya turutlah.
Yang saya katakan, jadi seorang ibu kan ya bagaimanapun tempat kita memohon doa.
Ya, kalau mendapat reda dari orang tua itu pokok sekali.
Jadi kita Allah itu kan bagaimana dengan orang tua kita.
Bagaimana orang tua kita ikhlas dengan kita.
Percuma dengan Allah kalau orang tua kita tidak ikhlas dengan kita.
Ku buka awan biru.
Penuh debu dan usang.
Gambar diri kecil bersih belum ternoda.
Pikirku pun melayang, dahulu penuh kasih.
Teringat semua cerita orang tentang riwayatku.
Kata mereka diriku selalu dimanja.
Kata mereka diriku selalu ditimpa.
Nada-nada yang indah selalu terurai darinya.
tidak ada yang menyebabkan
Takkan jadi deritanya.
Tangan halus dan suci.
Telah mengangkat tubuh ini.
Jiwa raga dan seluruh.
Hidup rela Dia berikan. Kata selalu dimanja.
Kata mereka diriku selalu ditimang. Oh bunda, ada dan tiada dirimu kan selalu.
Kata mereka diriku selalu dimanja. Kata mereka.
Diriku selalu diterima. Oh bunda, ada dan tiada dirimu kan.
Selalu ada di dalam hatiku. Terima kasih. Di mana aku mencari.
Menangis seorang diri. Hatiku selalu ingin bertemu untukmu. Aku
Nyanyi. Untuk ayah tercinta, aku.
Ingin bernyanyi walau hanya dalam di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin berjumpa walau.
Hanya dalam mimpi. Lihatlah hari berganti, namun tiada seindah.
anda anda dan tidak ada dirimu
Berjumpa walau hanya.
Selanjutnya marilah kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran, Surat Luqman ayat 12 sampai dengan 15. Dilanjutkan dengan laporan.
Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan, Bapak Insinyur Haji Muhammad Romahurmuziy, MT. Kami persilahkan.

Biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin.
aku menangis seorang diri
جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم.
untuk ayah tercinta
أنبئكم بما كنتم تعملون. Sadaqallahul azim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.
Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah.
Wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammad.
Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Hadirin sekalian.
Sengaja Panitia Dewan Pimpinan Pusat.
Rangka peringatan resepsi Harlah mengambil satu tema, yaitu.
Republik Indonesia, beliau sempat menyampaikan.
Kan kok lagunya beda dengan biasa.
Memang kita ingin mengajak.
Keluarga adalah unit terkecil di dalam bangsa. Bangsa adalah keluarga.
selanjutnya marilah kita dengarkan lantunan ayat suci alquran surat luqman ayat dua belas sampai dengan lima belas

Ingat satu ayat di dalam Al-Quran yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Delapan fungsi keluarga setidak-tidaknya menurut Partai Persatuan Pembangunan yang harus sama-sama hari ini kita lestarikan.
Yang pertama adalah fungsi keagamaan.
Sengaja pada saat tadi saya membaca Al-Quran, saya kutip surat Luqman, bukan karena Menteri Agama dari P3, Luqman namanya.
Tetapi saya kutip surat Luqman karena di dalam ayat tadi Allah Subhanahu wa taala mengajarkan tentang apa yang harus ditanamkan pertama kepada anak-anak kita.
Yaitu la tusyrik billah, jangan engkau mensekutukan Allah.
Maka fungsi agama di dalam keluarga menjadi hal yang paling utama dan harus kita tanamkan sejak dini.
Diibaratkan di dalam Al-Quran, mathalu kalimatin tayyibatin kasyajaratin asluha thabitun wa.
Perumpamaan kalimah yang baik adalah ibarat pohon yang akarnya jauh menghunjam ke dalam bumi dengan ajaran-ajaran agama yang kuat.
Dan kemudian cabangnya menyentuh langit.
Dia tetap kuasai ilmu-ilmu untuk bekal menghadapi dunia.
Fungsi yang kedua adalah fungsi cinta kasih.
Sering kita melihat di dalam berbagai undangan pernikahan.
Dikutip ayat ini.
Sakinah adalah satu keluarga yang kita memiliki kecenderungan untuk selalu kembali ke sana.
Adalah sebuah hal yang perlu kita khawatirkan manakala seorang laki-laki sering bepergian dan tidak pernah kangen untuk kembali ke rumah.
Insya Allah bukan.
Ini mentalitas kader P3, karena kader P3 ingin selalu kembali, selalu kembali, dan selalu kembali ke rumahnya.
Di dalam ayat ini digambarkan ada dua jenis cinta, mawaddah dan rahmah.
Mawaddah adalah cinta yang menggebu-gebu.
Seorang lelaki kepada seorang istri, seorang suami kepada seorang istri yang memang itu takdir dari Allah.
Tapi rahmah adalah cinta yang penuh dengan belas kasihan dan

Seorang suami dan istri di dalam keluarga mau mengorbankan dirinya pada satu sisi, pada sisi yang lain dia selalu kangen karena memang.
Hubbus syahawati minan nisa, dihiaskan kepada kita syahwat kepada istri-istri kita.
Fungsi yang ketiga adalah fungsi perlindungan.
Karena sesungguhnya sebuah keluarga digunakan untuk melindungi para penghuninya.
Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum.
Kamu adalah pakaian untuk istrimu dan istrimu adalah pakaian untukmu.
Fungsi pakaian pertama adalah menutup aurat.
Yang kedua adalah melindungi dari panas dan dingin.
Dan yang ketiga adalah untuk memperindah diri.
Maka fungsi perlindungan adalah fungsi penting keluarga yang ketiga.
Yang keempat adalah fungsi budaya.
Sebuah keluarga yang baik akan memiliki prinsip.
Bahwa keluarga akan mempertahankan yang lama yang masih baik.
Dan mengambil yang baru yang lebih baik.
Yang kelima, Bapak Presiden dan hadirin sekalian, adalah fungsi reproduksi.
Ini fungsi yang penting bagi sebuah keluarga.
Karena memang keluarga dihadirkan ke dunia ini untuk meneruskan keturunan.
Dan sebuah pemerintahan salah satu tanggung jawabnya adalah hifdzun nasl.
Memastikan sebuah pemerintahan hadir untuk melindungi fungsi reproduksi ini untuk setiap keluarga.
Yang keenam adalah fungsi sosialisasi muasyarah bil ma'ruf.
Sebuah keluarga yang baik akan ta'aruf bukan hanya di internal keluarganya, tetapi antar keluarga.
Dan yang ketujuh adalah fungsi ekonomi.
Memastikan agar kita semua mampu untuk menghidupi anak-anak kita dengan penghasilan yang cukup.
Dan memberikan mereka pendidikan yang baik.
Dan terakhir adalah fungsi pelestarian.
Bima rahubat aydin nas.
Sering kita tidak bisa menilai kerusakan yang timbul dari tangan kita sendiri.
Inilah 8 fungsi keluarga yang memastikan Partai Persatuan Pembangunan berada di garis terdepan.
Untuk memastikan membangun bangsa harus dimulai dari membangun keluarga.
Maka membangun keluarga adalah membangun bangsa.
Partai Persatuan Pembangunan yang ke-4.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ya.
Keluarga adalah sesuatu yang sangat penting.
Jadi kalau ditanya apa perannya, tentu perannya sangat penting karena ajaran Islam misalnya, dan itu yang betul-betul saya rasakan dan tentu juga dirasakan oleh banyak keluarga-keluarga yang lain.
Bahwa keluarga itu bisa mendatangkan ketenangan.
Jadi dalam bahasa agama itu sakinah.
Jadi Tuhan menciptakan kita berpasang-pasangan agar lalu dengan pasangan itu kita mendapatkan ketenangan.
Dan kehidupan berpasangan itu tentu baru akan sah ketika lalu kemudian itu dikukuhkan menjadi keluarga.
Yang paling berharga adalah keluarga. Istana yang paling indah adalah keluarga.
Puisi yang paling bermakna adalah keluarga.
Tiada, tiada tara adalah keluarga.
Teman.
Mentari hari ini berseri indah.
Terima kasih emak.
Terima kasih, Abba.
Untuk tampil perkasa.
Bagi kami putra-putri yang siap berbakti.
yang terima kasih
Adalah keluarga mutiara.

Indah.
Terima kasih.
Terima kasih.
Perkasa.

Hari-hari ini berseri indah.
Terima kasih emak, terima kasih abah.
Untuk tampil perkasa bagi kami putra-putri yang siap berbakti.
Hari berseri.
Ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin.
Yang mulia para ulama.
Para kiai sepuh yang hadir.
Ketua Majelis Syariah P3.
Bapak Zarkasih Nur.
Ketua Umum DPP P3.
Bapak Romi Romahurmuziy.
Beserta seluruh jajaran pengurus DPP dan DPW.
Serta DPC yang siang hari ini hadir di tempat ini.
Para menteri Kabinet Kerja yang hadir.
Seluruh ketua dan pimpinan Ormas.
Dan organisasi pemuda yang hadir.
Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia.
Serta para kader P3 di seluruh tanah air.
Dari Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas sampai Pulau Rote.
Pertama-tama saya ingin mengucapkan selamat Harlah yang ke-40.
Bagi Partai Persatuan Pembangunan, partai yang
Saya yakin bahwa P3 adalah partai yang berjuang dan dekat dengan umat, serta menjadi bagian yang
Tidak terpisahkan dari kehidupan umat sehari-hari.
Yang kedua, Pak Romi, Bapak Ibu sekalian yang saya hormati,
Saya ingin sedikit membandingkan negara kita dengan negara lain, yaitu Afghanistan.
Tadi sudah banyak Pak Ketua Umum berbicara masalah keluarga.
Saya ingin berbicara masalah negara dengan negara seperti apa.
Pertama, saya ingin menyampaikan bahwa di Afghanistan itu memiliki 7 suku.
Dan di Indonesia memiliki 714.
Suku. Itu sebagai perbandingan awal terlebih dahulu.
Indonesia 714, Afganistan 7.
Dan kurang lebih 40 tahun yang lalu, karena konflik dua suku di Afghanistan,
Yang satu membawa teman dari luar, dari negara lain, yang satu membawa teman dari luar, dari negara lain.
Akhirnya dua suku yang berkonflik itu menjadi berperang.
Dan sudah 40 tahun sampai sekarang belum bisa terselesaikan.
Apa hikmah yang bisa kita ambil dari peristiwa ini?
Tahun lalu saya bertemu dengan Presiden Afghanistan, Dr. Ashraf Ghani.
Dan bertemu dengan Ibu Negara Afganistan, Ibu Rula Ghani.
Yang ingin saya ceritakan pertemuan saya dengan Ibu Rula Ghani.
Sudah dua kali, kalau dengan Presiden Ashraf Ghani tiga kali.
Ibu Rulagani menyampaikan kepada saya, Presiden Jokowi,
Tahun yang lalu, Afghanistan ini adalah negara yang aman.
Dan yang saya tahu memang Afghanistan adalah negara kaya.
Kaya deposit minyak dan gas, dan kaya akan deposit emas.
Beliau bercerita, saya dulu negara lain belum banyak yang punya mobil.
Di Afghanistan saya sudah mengendarai mobil.
Baik di Kabul maupun keluar kota Kabul, antar kota.
Aman, tentram, tidak ada masalah.
Tahun yang lalu terjadi konflik dan kemudian perang.
Dimulai dari konflik antar suku.
Siapa yang dirugikan?
Ini yang berbicara Ibu Rulagani.
Siapa yang paling dirugikan dari peristiwa konflik dan perang itu?
Yang dirugikan dua.
Yang pertama adalah.
Yang kedua adalah anak-anak.
Wanita sudah nggak bisa keluar rumah.
Anak-anak juga susah untuk meraih pendidikan di sekolah-sekolah.
Karena memang keadaan tidak memungkinkan.
Memang sangat, sangat berat sekali konflik yang ada di sana.
2 hari sebelum saya ke Kabul.
Saya ke Kabul.
2 hari sebelum saya ke Kabul.
saya sampai ke sekolah
103 orang meninggal.
2 jam sebelum pesawat saya turun di Kabul,
2 jam sebelumnya juga ada bom lagi.
5 tewas dan
Belasan orang luka-luka.
dua jam sebelum pesawat saya turun di kabul
Apa yang disampaikan oleh Ibu Rulagani?
Dulu kita bisa naik mobil, sekarang Presiden Jokowi.
Kita bisa naik sepeda pun di lingkungan di jalan, itu sudah alhamdulillah.
Betapa peradaban itu menjadi mundur lagi ke belakang.
Inilah bahayanya konflik yang itu dimulai dari dua suku, dari tujuh suku yang ada.
Kita ingin bayangkan, bayangkan Pak Romi, Bapak Ibu sekalian.
Kita 714 suku yang berbeda-beda agama, adat, tradisi, budaya, bahasa daerah, beda-beda semuanya.
Betapa sangat berbahayanya yang namanya konflik.
Dan Presiden Ashraf Ghani menyampaikan kepada saya, Presiden Jokowi hati-hati.
Konflik yang namanya suku, antar suku itu segera selesaikan, segera rampungkan, dan segera padamkan.
Apalagi konflik yang menyangkut agama, jangan tunggu waktu sedetik pun.
Segera rampungkan dan selesaikan.
Beliau sangat respect kepada negara kita Indonesia, karena setelah saya cerita 714 suku.
Juta penduduk kita yang hidup di 17.000 pulau, beliau sangat-sangat takjub betul.
Bagaimana masyarakat yang beragam ini bisa bersatu, bisa rukun.
Bisa merasa sebagai saudara sebangsa dan setanah air.
Inilah saya kira tugas besar kita dalam menjaga, dalam merawat persatuan.
Merawat kerukunan, merawat persaudaraan kita, merawat ukuah kita.
Merawat ukhuwah Islamiyah kita, merawat ukhuwah watoniyah kita.
Tugas besar kita adalah di sana.
Oleh sebab itu, seperti tadi yang disampaikan Pak Romi, sangat berbahaya sekali.
Karena urusan politik, pilihan bupati, pilihan wali kota, pilihan gubernur, pilihan presiden.
Aset terbesar, modal terbesar kita persatuan menjadi terganggu.
Gara-gara hoax.
Gara-gara fitnah, gara-gara gibah, gara-gara kabar-kabar bohong.
Yang sekarang ini tidak hanya muncul di media sosial.
Tetapi sudah muncul dari pintu ke pintu, dari pintu ke pintu, dari rumah ke rumah.
Hati-hati masalah ini.
Saya mengajak kita semuanya untuk berani merespon ini segera.
Karena modal besar kita, aset terbesar kita, seperti tadi saya sampaikan, persatuan, kerukunan.
Persaudaraan ini akan terganggu gara-gara masalah ini.
Bukan barang yang sepele.
Ini bukan barang sepele, hati-hati.
Sehingga tegas saya sampaikan pada Kapolri.
Tindakan hukum tegas harus diberikan kepada siapa.
Yang mengganggu persatuan bangsa kita dengan cara-cara.
Menyebar hoax dari pintu ke pintu di media sosial.
Ini saya sampaikan karena ini semakin mendekati 17 April.
Kita lihat yang seperti tadi disampaikan oleh Pak Ketua Umum.
Dan tadi yang sudah.
Sedikit saya sampaikan ini, kelihatannya akan kalau kita enggak tegas.
Nggak merespon ini akan semakin merebak di mana-mana.
Saya rasa itu sedikit pesan yang saya sampaikan pada hari yang sangat berbahagia ini.
P3. Kembali.
Saya ingin menyampaikan ucapan Dirgahayu ke-46 Partai Persatuan Pembangunan.
Mari kita bersama-sama bekerja untuk kebaikan umat.
Kebaikan seluruh rakyat dan kebaikan bangsa dan negara kita, Indonesia.
Hadirin yang berbahagia, sebagai ungkapan rasa syukur agar apa yang kita lakukan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Mari kita berdoa yang akan dipimpin oleh Kiai Haji Maimun Zubair.
Ketua Majelis Syariah DPP P3.
Indonesia ya Allah bil Fatihah daulatan jayyidah, daulatan muwahhadah, daulatan fi hayatin hani'ah wa 'aishin mardiyah, wa ja'ala khizbana khizban yusamma.
Rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal.
Mereka fi iqamati.
'Anil munkar.
Ya Allah abnai Indonesia hatta takuna abnau Indonesia abnaan mutawahhidah.
Allahumma ij'al baldatana Indonesia hadza baldatan thayyibah, baldatan thayyibah.
Waj'al biladana Indonesia biladan ya Allah.
Ij'al Indonesia ya Allah.
Khususan ya ilahana ya Allah.
Ba'da makan kunna Indonesia.
Ya Allah ya Rabbi, ij'alhu ya Allah.
Fil Allah fil marrati tsaniyah.
Bi marratain, yakni bi ya Allah.
Hatta yakun raha.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Hadirin yang berbahagia.
Demikian seluruh rangkaian acara hari ulang tahun ke-4.
Partai Persatuan Pembangunan.
Dengan tema Membangun Keluarga, Membangun Bangsa.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia berkenan meninggalkan tempat acara.
Atau nggak mau.
Yang penting aku.
Doa setulus hati.
Papa mungkin seminggu.
Di Bali, nyari panggung ke sana sini.
Bukan alasan untuk lari. Itu tuntutan profesi. Papa gak.
Pulang, baby, papa tak bawa uang.

bukan hanya satu lari itu pun bisa berarti
I'll be there for you.
It's a shame.
Mama, aku di sini.
Papa memang harus begini.
Apa mungkin seminggu di
Bali, nyari panggung sana sini. Papa nggak pulang, baby. Papa nggak bawa uang, baby. Papa nggak pulang, baby. Papa nggak bawa.
papa mungkin seminggu di bali
Hey, ho! Terima kasih semua Dirgahayu P3. Demikian acara.